Santoso, pemimpin kelompok teroris Mujahidin Indonesia Timur.
Dipastikan tewas tertembak dalam operasi Tinombala di Poso, Sulawesi Tengah.
Keluarga Santoso di Magelang menolak jenazahnya dimakamkan di kampung halaman.
Keluarga Santoso di lereng Gunung Sumbing,
Tepatnya di Dusun Prampelan, Desa Adipuro, Kecamatan Kaliangkrik, Kabupaten Magelang.
Telah mendengar kabar tentang tewasnya Santoso.
Yang tertembak dalam operasi Tinombala di Pegunungan Biru Poso.
Keluarga mengaku ikhlas dengan tewasnya pemimpin Mujahidin Indonesia Timur itu.
Namun mereka menolak jika jenazah Santoso dimakamkan di kampung asal orang tuanya.
Meskipun sudah tidak ada komunikasi sejak 18 tahun silam,
Pihak keluarga siap melakukan tes DNA jika kepolisian membutuhkan.
Sementara itu, hal serupa juga diungkapkan oleh perangkat desa setempat.
Yang menolak jenazah Santoso dimakamkan di Desa Adipuro.
Karena Santoso bukan merupakan warga Adipuro.
Santoso itu kan pada prinsipnya bukan warga kami, Pak. Bukan warga desa Adipuro.
Kalau masalah jenazahnya mau dibawa ke mana?
Itu dari pihak kami tidak ada sedikit pun keinginan untuk dibawa ke sini.
Dari data Desa Adipuro, ayah dan ibu Santoso
Yakni almarhum Irsan dan ibunya Rumiah.
Pergi merantau ke Sulawesi sejak tahun 70-an.
Tanah warisannya di desa ini pun telah dijual kepada sang adik.
pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh